Kamu itu sebenarnya lagi di bawah pengaruh Opi, kan? Aku tahu kok sebenarnya kamu tuh suka sama aku. Tapi karena Opi terus-terusan godain kamu, jadi kamu terpengaruh sama Opi. Ingetan, Opi itu bukan level lo. Eh, gue tuh makin gak level tau gak kalau ada di sini. Asal lo tau ya, semua manusia itu di depan Tuhan tuh sama, nggak ada yang beda, nggak ada yang main level.
Koran tuh terbitnya tiap hari. Enggak setahun sekali. Kalau setahun sekali, dia lewat juga setahun sekali juga.
Yeay, ada juga koran yang terbitnya sore, tabloid mingguan, majalah bulanan, iya nggak?
Itu, iya. Kita kerjain sekarang.
Masih tengah jalan, lampunya masih terang.
Bego amat sih. Kita kerjain sekarang. Sekarang ini waktu.
Eh, lu.
Ntar kalau lu teriak-teriak, kita digebukin lagi sesama orang, sekampung lagi.
Eh, jangan di sini.
Jangan di sini.
Ntar kita digebukin sama orang sekampung.
Kayaknya aku harus mohon-mohon sama Opi biar aku boleh tinggal situ lagi.
Biar deh kerja kayak gimana.
Gue gak mau jalan.
Sikat cepetan, lu tusuk.
Gue nggak berani, nggak tegaan gue.
Dasar preman kamu.
Tampang aja lu rock and roll.
Aku juga nggak tahu.
Kamu lihat sendiri aja.
Lukanya tidak terlalu dalam.
Dia di rumah.
Saya permisi dulu.
Kak Laura udah sadar tuh, Kak.
Aku ada di mana?
Kamu di rumah sakit.
Kak, jangan mati dulu, Kak.
Kakak masih muda.
Banyak hal yang kakak bisa kerjakan.
Iya, Kak. Contohnya sekolah.
Abis itu kerja.
Menikah, punya anak.
Udah deh, kakak gak mau mikirin yang kayak gitu-gitu.
Pengen sembuh aja.
Sekarang mau mati kayaknya.
Kamu gak akan mati.
Kamu udah nolong aku.
Utang budi sama kamu.
Kayak pahlawan bertopeng yang di Shinchan.
Gue nggak boleh nyerah gitu aja kehilangan Opi.
gua harus ngelakuin sawhat
Kamu tidur di sini dulu ya.
Dia di sini dulu ya sama kamu.
Kamu jagain dia.
Belepotan kayak bayi.
Ya udah nanti habis makan.
Kamu minum obat ya.
Tapi pisangnya ada nggak?
Kalau nggak aku muntah.
Tuh kan, bener.
Aku bilang apa? Kamu tuh kayak bayi tau nggak?
Apaan sih? Ah.
Maaf, Pak, ini tehnya.
Sebenarnya aku tuh sayang banget, Pi, sama kamu.
Kalau kerja jangan suka ngelamun.
Tuh kan, baru dikasih tahu.
Kamu mikirin apa sih?
Hei, cowok itu nggak usah dipikirin.
Nah, beresin tuh.
Gaji kamu akan saya potong untuk gantiin gelas ini.
Gara-gara Tristan, uang ongkos gue jadi dipotong.

Bayangan dia tuh nggak pernah bisa hilang.
Gue kan harus ngelupain dia.
Kamu mau ngapain ke sini?
Aku itu ke sini karena aku pengen ngajak kamu untuk ke rumah Opi.
Kamu harus minta maaf sama dia dan kamu harus ngejelasin semuanya sama dia.
Udah jelas-jelas tuh Opi yang salah.
Dia yang harus minta maaf sama gue.
Lagian, ngapain gue ke rumah dia?
Di antara kita itu gak ada hubungan apa-apa, Ren.
Dan lo jangan mimpi deh untuk jadi pacar gue.
Eh, Tan, aku tahu kamu itu sebenarnya lagi di bawah pengaruh Opi, kan?
Aku tahu kok sebenarnya kamu tuh suka.

Tapi karena Opi terus-terusan godain kamu,
Jadi kamu terpengaruh sama Opi.
Opi itu bukan level lo.
Gue tuh makin gak level tau gak kalau ada di sini.
Asal lo tau ya.
Semua manusia itu di depan Tuhan tuh sama.
Nggak ada yang beda, nggak ada yang main level.
Mendingan sekarang lo ikut gue.
Terserah lo, lo mau bilang apa.
Pokoknya yang gue butuh sekarang.
Lu datang ke rumah Opi, lu minta maaf sama dia.
Eh, kalau lu nggak mau,
Lo bakalan nerima perlakuan gue yang lebih kasar sama lo.
Jangan, sakit tau. Ya, sakit dikit, Kak. Paling.
Kayak digigit semut.
paling kayak dikikit semut

Aku selalu bawa ke dokter.
Terus dibius dulu biar nggak sakit tau.
Masa sampai kayak gitunya sih?
Iya, biar gak sakit.
Alah, dasar anak manja.
Biar Opi aja yang cabut perbannya.
Bi, kamu keterlaluan tau gak?
Kakak yang keterlaluan.
Terlalu manjain dia.
Kakak bukan manjain dia.
Gak sakit ternyata.
Tadi kamu teriak.
Habis kirain aku kan sakit.
Dasar anak manja.
Ya udah, aku yang gantiin.